Mereka, tapi bukan sekarang. Menurut saya, Bapak pasti bisa jadi calon terkuat, Pak.
Vera, saya sampai sekarang belum memikirkan hal itu.
Oh ya, Nah Haikal, ini buat jajan di jalan ya.
Uang kita tinggal 400 ribu nih.
Tak tinggal ya, Nduk.
Aku bawa anakmu ketemu Bapak.
Aku mangkat sik yo.
Kalau semua udah selesai.
Aku nyusul sampean.
Angkatlah ini nih.
Ngapain ngobrol?
Lu belajar nyopet atau belajar ngobrol sih?
Mau belajar jongkok dulu sama bayi.
Ah, paham lo?
Awas nih, jangan sampai diubur-ubur masa lagi.
Kalau diuber-uber lu yang gue gebukin ya.
Ya udah gue paham ah.
Lama ya bisnya, Mbak?
Bis banyak copetnya.
Dan sasarannya cewek-cewek kayak begini.
Adik saya aja sampai nggak sempat kuliah gara-gara kebentur biaya.
Masa sampai 20 jutaan?
Coba dipikir ya enggak.
Gimana bangsa ini mau maju?
Baru langkah pertama aja.
Udah kebentur biaya.
Lagian saya juga heran.
Sekolah sama perguruan tinggi udah kayak perusahaan.
Harus untung, untung dan untung.
Menurut Mbak gimana?
Begitulah bangsa kita.
Kebanyakan koruptor kali ya.
Coba kalau kita hitung per tahun tuh.
Ratusan miliar colong sama mereka.
Padahal bisa buat subsidi macam-macam.
Mungkin ini kali ya yang namanya zaman edan.
Dari atas sampai bawah, isinya tuh koruptor semua.
Betul dong, Mbak?
Mbak aktivis mahasiswa ya?
Saya cuma mahasiswa biasa kok.
Lagi pula saya juga nggak ada waktu tuh buat. Capek.
Apa, Mbak? Jadi lo berdua mau
Nyopet gue ya?
Enggak.
Melanggar pasal 15. Dilarang kentut lagi nyopet. Ah, Sorry.
Cing, gue tadi lagi gak enak badan. Enak badan, enak badan.
Alhamdulillah ya, Le.
Kita itu masih ada yang kasih tumpangan gratis.
Kenapa nggak naik bis aja yang Ti?
Aduh, Le, mahal.
Mending nanti uangnya itu kita pakai makan untuk di Jakarta.
Bapakku itu orang kaya atau miskin sih?
Tuh, Eyang Tin nggak tahu kalau sekarang, Le.
Tapi kalau dulu ya biasa-biasa saja.
Bapak tahu aku mau datang.
Kita bobo aja ya.
Tuh, panas toh?
Ini perjalanannya masih panjang sekali. Bobo ya nak ya. Bobo ya. Oh, cak bagus, pinter. Pagi Pak Ikal. Saya dengar informasi Bapak akan dicalonkan jadi calon
Baru dengar kabar ini dari Anda.
Kan saya dapat informasinya dari
Dalam partai Bapak sendiri?
Dari sumber yang tidak.
Gosip. Tapi Anda bersedia kan?
Layak menjadi seorang bupati.
Menurut Anda sendiri bagaimana?
Apa saya pantas menjadi seorang bupati?
Saya sendiri belum tahu pencalonan mengenai diri saya.
Saya ini seorang bisnismen.
Saya bukan politikus.
Ya, silakan dulu.
Sebentar lagi pembantu saya akan nyiapin minumannya.
Tunggu dulu di sini.
Kita harus ambil berita.
Sampai ke mana pun kita kejar.
Makasih, Vera.
Sampai saat ini di media belum ada gosip tentang pencalonan Bapak.
Di internet juga, Pak.
Belum ada pemberitaan apa-apa.
Bagus dong kalau begitu.
Jadi kita bisa bekerja lebih nyantai lagi.
Tanpa adanya
Sebenarnya kita masih butuh mereka.
Tapi bukan sekarang.
Menurut saya, Bapak pasti bisa jadi calon terkuat, Pak.
Saya sampai sekarang belum memikirkan hal itu.
Kalau saya sudah mencalonkan diri.
Kamu pasti tahu.
Ya udah, ini kamu revisi dulu ya.
Masih banyak yang belum benar.
Makasih.
adalah janganmem listri ya
Mbah, sudah.
eyelah agak contoh
Le, bangun, Le.
Sudah telat.
kalian ya sem ringgit j private
dari yang alzheimer
Nggak usah, Mbah.
Loh, ndak usah bagaimana toh?
Wong semuanya itu kan harus serba jelas.
Saya kasih tumpangan gratis, pokoknya gak bayar.
Ini loh, Simba itu mau mastiin sekali lagi.
Apa benar alamatnya ini tuh dari sini?
Nggak salah, Mbah. Benar ini alamatnya.
Masuk aja ke gang situ, tanya sama orang.
RT RW-nya kan jelas, jadi gampang carinya.
Sampai jumpa.